Asik banget ya, apalagi kalau misalnya lagu tersebut diputarkan ya pada saat ketika Raisa dan juga Hamish yang menggelar lamaran pada Mei 2017 yang lalu.
Udah lama, tapi sampai sekarang masih jadi trending juga ya.
Iya benar, kan selain mereka juga ternyata sekarang ada juga dua artis lagi yang mendeklarasikan hubungan asmara mereka ke jenjang yang lebih serius.
Siapa saja mereka? Coba kita lihat ya.
Yuk kita lihat informasinya bersama.
Pada Sabtu 8 Juli 2017, bertepatan dengan ulang tahunnya yang ke-29, Vicky Shu resmi dilamar sang kekasih yang bernama Ade.
Momen bahagia ini juga banyak diunggah di media sosial oleh para selebritas tanah air.
Selain itu juga ada Mesti Aryo Tejo, model pemain Harva dan juga dikenal sebagai dokter yang juga mendirikan fundraising wecare.id menggelar prosesi lamaran pada Minggu 9 Juli 2017.
Juga ya menikah, kok saya jadi banyak ya.
Dan pasangan ini sudah menjalin hubungan asmara sejak 2015.
Momen bahagia ini juga diunggah di media sosial Daniar Ahri, Fajar Syahbana dan Daniar Ahri yang kemarin juga resmi bertunangan.
Cie, selamat ya Dania.
Atau siapa gitu.
Lihat dong di tangannya ada apa yang berubah nih pemirsa nih.
Ini deh.
Membuat ala-ala kan.
Semoga lancar sampai ke rencana pernikahannya.
Kapan mau nikahnya?
Insya Allah doain aja.
Di bulan lahirnya saya juga.
Itu dia sebenarnya.
Mudah-mudahan nggak hari patah hati ya, se-RT lah ya minimal kan.
Hari Patah Hati Studio aja.